Masker bisa mati. Baik, selamat siang para penonton yang budiman.
Serta seluruh kawan-kawan pecinta olahraga di mana pun berada.
Hari ini kita akan kembali berbincang-bincang.
Dan perbincangan ini memang adalah perbincangan yang juga sudah ditunggu-tunggu.
Karena beberapa waktu ke depan kita akan bersama-sama.
Atau pemerintah Indonesia, bangsa Indonesia akan bersama-sama.
Mengadakan pesta akbar olahraga nasional yaitu PON ke-20, tepatnya di Papua.
Hari ini kita akan sama-sama akan berbincang-bincang dengan beberapa narasumber.
Yang sudah hadir bersama dengan saya, Troy Pantouw.
Dari Komunikasi Publik Satgas Penanganan COVID-19.
Yaitu bagaimana kesiapan pemerintah menerapkan protokol kesehatan.
Dalam suasana COVID-19 ini, pada saat penyelenggaraan PON ke-20.
Di Papua, dan juga ada beberapa waktu yang akan datang.
Seperti kita ketahui, selain PON di Papua pada tanggal 2 sampai 13 Oktober,
Juga ada World Superbike ya di Lombok pada 12 sampai 14 November tahun.
Tentu saja kedua perhelatan ini akan menghadirkan banyak orang ya.
Ya, bukan hanya peserta, ada coach, macam-macam pihak yang akan hadir.
Dari berbagai wilayah, bukan hanya dari Indonesia.
Bahkan juga dari luar negeri.
Nah, tentu saja kita akan mendengar secara langsung bagaimana penerapan protokol kesehatan.
Yang memang harusnya mutlak diterapkan untuk mencegah penularan COVID-19.
Di antara para atlet, official, peserta lomba, dan masyarakat umum yang hadir.
Ataupun di sekitar venue.
Nah, penerapan prokes COVID-19 saat PON 20 Papua dan World Superbike di Lombok ini.
Tentu saja menggunakan konsep pelibatan multi pihak atau pentahelix.
Mulai dari pemerintah, akademisi, pelaku usaha, masyarakat, bahkan komunitas, dan media.
Semua tentu saja bersatu padu untuk mensukseskan kegiatan atau perhelatan yang besar ini.
Untuk itu, masyarakat perlu terus diingatkan agar tetap waspada terhadap COVID-19.
Jangan sampai adanya event ini malah membuat sentra ataupun klaster penularan.
Kita tidak mengharapkan hal tersebut.
Nah, hari ini kita akan berbincang-bincang dengan Bapak Gatot S. Dewa Broto.
Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga, Sesmenpora, yang sudah hadir bersama dengan kita.
Salam sehat Pak Gatot.
Bagaimana kabar Bapak?
Semoga juga Mas Roy dan seluruh teman-teman di Satgas dan juga para narasumber juga dalam kondisi sehat.
Terima kasih Pak Gatot.
Baik, senang bisa berjumpa dan berdialog dengan Pak Gatot ya.
Baik, berikutnya adalah Pak Didi Suhardi, Deputi Menko PMK Bidang Revolusi Mental.
Pemajuan Kebudayaan dan Prestasi Olahraga.
Apa kabar Pak Didi? Salam sehat Pak Didi.
Alhamdulillah Mas Troy, sehat-sehat.
Moga-moga tim Satgas juga sehat semua dan bisa mengikuti PON dengan baik dan lancar.
Amin, amin. Terima kasih Pak Didi untuk kehadirannya.
Baik, dan narasumber kami yang berikutnya adalah Pak Sonny Hari Harmadi.
selaku Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19.
Salam tangguh, salam sehat. Bagaimana kabarnya Pak Sony?
Alhamdulillah baik, Mas Troy. Semoga sehat selalu Pak Gatot, Pak Didi.
Juga teman-teman semuanya.
Baik, langsung saja kita akan berbincang-bincang. Terima kasih Pak Sony.
Saya akan pertama-tama akan bertanya kepada Pak Gatot.
Pak Gatot, langsung saja dapat dijelaskan bagaimana Pak Gatot dari pihak Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Hal-hal apa saja persiapan sejauh ini karena mendekati PON
20 dan tentu saja banyak juga yang bertanya tentang kesiapan dalam konteks penyelenggaraan World Superbike.
Pada bulan November nanti. Silakan Pak Gatot.
Baik, terima kasih Mas Ray dan para narasumber, Pak Didi dan Pak Sony.
Serta para pendengar dan pemirsa dari acara ini.
Pertama, kami sampaikan ya, bahwa untuk kegiatan World Superbike yang ada di Mandalika,
Karena itu meskipun itu kegiatan olahraga, tetapi leading sektornya adalah di Kementerian Pariwisata.
Dan ekonomi kreatif.
Jadi kalau boleh poin yang kami sampaikan mungkin di sana.
Nanti suatu saat ada sesi tersendiri di tempatnya Pak Sandiaga Uno.
Karena kami sudah bagi-bagi coupling.
Tempo hari pada saat sidang kabinet terbatas itu topiknya ada dua ya di bulan Juli.
Itu tentang World Superbike dan kejuaraan bola basket Asia di bulan Agustus.
Tapi karena pandemi COVID, Satgas lebih tahu di bulan Juli itu kan hektiknya tinggi sekali kan.
Kemudian untuk kejuaraan bola basket ditunda menjadi bulan Juli tahun depan.
Jadi mungkin saya tidak ingin mendahului Kementerian Pariwisata, mungkin ada sesi tersendiri tentang itu.
Nah, khusus untuk PON ini rangkaian persiapannya sesungguhnya sudah panjang.
Tadi pagi baru saja kami ada rapat, hampir tiap hari itu tidak ada rapat tentang PON.
Tadi malam ada Pak Didi, ada Pak Sony, ada Pak Menko PMK, Menko Polhukam, dan beberapa menteri terkait.
Kami rapat tentang Ponta.
Tadi pagi kami juga ketemu lagi sama Pak Didi tentang masalah PON gitu.
Nah, poin yang kami sampaikan adalah masalah PON ini sudah seperti lagunya.
Krisdayanti sudah menghitung hari, karena tanggal 2 ini sudah pembukaan oleh Pak Presiden.
Tapi ada banyak hal yang harus kami selesaikan dalam arti tetap kepanitiaan itu ada di BB PON bersama KONI.
Tapi kami itu memberikan supervisi, supervisi agar sesuai dengan target, sesuai dengan yang diharapkan.
Dan harapan Pak Presiden itu harus sukses.
Nah, di balik kata sukses itu tentu saja terkait dengan masalah protokol kesehatan.
Nah, yang paling menarik di antaranya adalah bahwasanya ini adalah gawe yang besar sekali.
Tapi jangan sampai menimbulkan klaster baru di Papua.
Kami tidak ingin ada cerita tentang, oh gara-gara PON ada klaster baru.
Di sana kemudian COVID yang tadinya sudah melandai, sudah turun menjadi naik.
Kita kalau boleh belajar dari Tokyo.
Tokyo itu suatu contoh yang sangat bagus.
Atlet-atlet kita sebelum berangkat itu mereka secara online, mereka termonitor.
Mereka tidak dikarantina di Jakarta, tapi termonitor 7 hari menjelang berangkat.
Itu tiap hari harus di PCR, swab.
Kenapa? Karena Indonesia itu dimasukkan di layer negara yang dalam tanda petik itu patut diwaspadai.
Jadi semula itu Indonesia masuk kelompok 2.
2 hari saja di PCR, tapi begitu kita drop, COVID-nya naik,
Kita itu satu level dengan Uganda, Afghanistan, dan lain sebagainya.
Vietnam yang tadinya di bawah kita menjadi levelnya menjadi lebih agak terhormat.
Tapi nggak apa-apa, alhamdulillah selama di PCR.
Meskipun nggak dikontrol langsung oleh pihak panitia di Tokyo.
Tapi itu karena secara real time dapat diketahui dan alhamdulillah tidak ada yang terpapar COVID.
Poin yang kami sampaikan adalah
Memang kami nggak copy paste kayak di Tokyo, karena mereka itu cukup belum berangkat kontingen dari
Daerah-daerah mereka harus di PCR, kemudian nanti di sana juga begitu arrival, tidak di Sentaninya ya.
Karena tadi bandaranya kan tidak terlalu gede. Nanti di tempat perkampungan atlet atau di akomodasi harus.
Ada pengecekan. Nah, masalah muncul di sini gitu. Karena kita tahu ya bahwa kita tidak bisa mengcopy.
Fase di Tokyo, kami buat aturannya ketat sekali, bersama dengan Satgas, bersama dengan Kemenko PMK.
Contohnya, atlet itu datang H-3, pulang H+3. Whatsoever, nggak ada cerita kayak dulu.
Oh, ini demi solidaritas kontingen, pulangnya belakangan deh gitu. Yang penting disupport.
Nggak ada cerita. Kalau sudah kena H+3, out, out, pulang. Kayak Tokyo itu H-2, H+2 gitu.
Dan yang kedua,
Baru saja hari Senin yang lalu ada sidang kabinet. Memang sidang kabinetnya itu membahas tentang
Evaluasi PPKM. Nah, di antaranya Pak Menpora meminta advice, meminta arahan dari Pak Presiden, ini.
25%. Nah, 25% itu include di dalamnya.
Ada ya penonton, ya nakes, ya panpel, ya petugas, wasit dan sebagainya itu.
wasi dan sebagainya itu

Kami sama Satgas dan tempatnya.
Pak Sony dan tempatnya Pak Didi sedang mengatur.
Bagaimana cara memonitor.
Tentang 25%.
Karena kami punya pengalaman dengan
Liga 1 ya, ini sudah jalan.
Koordinasi juga dengan Satgas.
Alhamdulillah tidak ada persoalan. Nah, tetapi
Persoalan yang lain adalah.
Bagaimana cara kita itu.
Juga mengatur yang ada di luar. Karena
Beberapa cabang olahraga itu menjadi.
Sangat banyak penontonnya. Sebab.
Contohnya, atau misalnya pada saat
Pembukaan itu banyak animonya.
Atau nggak usah jauh-jauh. Hari ini kita buka.
Misalnya Kompas di halaman 1.
Itu kemarin ada pertandingan softball.
Langsung garuk-garuk kepala juga.
Waduh, ini jangan sampai kerumunan karena duduknya.
Itu tadi agak rapat, Pak Sony.
Saya takut Pak Sony langsung.
Peluit panjang offset.
Kepada kami. Jadi itulah.
hal-hal yang awal yang perlu kami sampaikan.
Pada Mas Troy. Terima kasih.
Baik, Pak Gatot, terima kasih.
Ketegasan, unsur ketegasan, kemudian.
Kejelasan daripada aturan.
Atlet, ofisial, kemudian.
Dan bahkan sudah diputuskan untuk
Penonton bisa yaitu sebanyak 20.
Persen. Nanti kita akan gali lebih.
Lanjut, bagaimana detail.
Bagaimana teknisnya, persyaratannya.
Tapi sebelumnya saya akan ke Pak Didik.
Dulu, Pak Didi.
Kerjasama kelembagaan yang dilakukan.
Saat ini demi suksesnya.
PON 20 dan juga untuk
Nasional besar maupun internasional.
Yang mendatang, Pak Didi?
Pak Gatot, Pak Sony.
Ketahui bahwa Kemenko PMK
Itu kan punya tugas.
Ya, terhadap kegiatan-kegiatan.
Baik terkait olahraga.
Kebudayaan dan revolusi mental.
Nah, terkait dengan PON ini,
Seperti kita ketahui bersama bahwa.
PON di Papua ini adalah PON yang pertama kali.
Sehingga pemerintah betul-betul
Punya perhatian khusus.
Sehingga baru PON kali inilah.
Pemerintah mengeluarkan Inpres sampai
Inpres ke-1 2017, kemudian.
Inpres kedua tahun 2020, kemudian.
Terkait dengan semangat bahwa PON harus.
Sukses. Ya. Lancar, aman, sukses.
Itu yang semangat kita. Jadi oleh karena
Itu seperti disampaikan oleh Pak Gatot tadi.
Kita hampir tidak ada hari yang tidak ada.
Rapat dalam rangka untuk memastikan bahwa semua sektor.
Semua penanggung jawab yang sudah diserahi sesuai dengan tupoksinya.
Masing-masing itu berjalan dengan baik.
Nah, kita contoh venue, alhamdulillah venue sampai sekarang sudah tuntas.
Tinggal apa namanya beberapa yang saya.
Kira tidak signifikan karena memang itu sudah.
Sudah dan sebagian sudah dipakai.
terima kasih pak bapak
terima kasih pak bapak
Kemudian juga terkait dengan akomodasi konsumsi, juga alhamdulillah sudah selesai.
Walaupun kemarin juga masih ada sedikit persoalan, tapi akhirnya bisa segera kita selesaikan.
Kemudian terkait dengan pengamanan juga seperti itu.
Bahkan tadi sampaikan Pak Gatot, kita juga sudah mengantisipasi seandainya.
Karena bisa jadi sebagian masyarakat itu bahwa ini bisa menjadi hiburan ya.
Bukan hanya sekedar menonton olahraga, tapi hiburan.
Karena hiburan maka bisa jadi terjadi kerumunan.
Ini bagaimana antisipasinya, ini juga dibicarakan ya.
Sehingga hal-hal seperti ini insya Allah sudah diantisipasi oleh panitia.
Termasuk juga terkait dengan jaringan.
Seperti jaringan di Papua, itu bagaimana caranya supaya di 4 daerah yang digunakan untuk event ini.
Yaitu di Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura, kemudian Mimika dan Merauke ini.
Semuanya bisa berjalan dengan baik.
Jadi dari sisi perencanaan, dari sisi persiapan, insya Allah.
Ini pemerintah dalam hal ini teman-teman dari kementerian dan lembaga yang bertanggung jawab.
Sudah melaksanakan sesuai dengan tupoksinya masing-masing.
Ya, Pak Didi, baik. Saya akan menggali juga lebih jauh lagi, Pak Didi.
Supaya teman-teman bisa tahu gambarannya tentang penanganan ataupun persiapan protokol kesehatan.
Saya mau beralih dulu ke Pak Soni Harmadi.
Selaku Kabid Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Pak Sony tadi sudah dijelaskan oleh Pak Gatot, kemudian Pak Didi tadi bicara banyak soal sinkronisasi.
Kemudian kendali antar instansi, lalu infrastruktur yang dipersiapkan.
Nah, untuk protokol kesehatan sendiri, apa saja panduan-panduan?
Apakah memang sudah dipersiapkan sedemikian rupa dan ini bagaimana penyebaran di lapangan?
Pak Sony mohon penjelasannya.
Tetapi sebelumnya Pak Sony, saya ingin mengajak kepada teman-teman yang saat ini bergabung bersama dengan kami.
Apabila ada pertanyaan kepada salah satu ketiga narasumber ataupun ketiga-tiganya.
Silakan menuliskan di chat.
Nanti silakan ditujukan kepada siapa pertanyaannya.
Nanti akan kami sampaikan dan akan dijawab oleh narasumber.
Pak Sony, silahkan.
Baik, terima kasih Pak Troy.
Jadi memang untuk mendukung tugasnya Pak Gatot.
Pak Didi, Satgas selalu menyusun sebuah rekomendasi protokol kesehatan.
Karena satuan tugas kita ini ngurusi penanganan COVID-19.
Maka rekomendasi protokol kesehatan yang dikeluarkan adalah dalam rangka pencegahan penularan COVID-19.
untuk penyelenggaraan PON 20 ini.
Sebagai upaya memitigasi risiko COVID-19.
Sebetulnya Pak Gatot
Pak Didi dan juga teman-teman Kemenkes.
Itu sudah menyusun dengan sangat baik.
Tapi kita memberikan beberapa saran rekomendasi untuk melengkapi.
Nah, rekomendasi protokol kesehatan yang kita sampaikan.
Tujuannya untuk mencegah penularan COVID-19.
Dengan penerapan protokol kesehatan yang jelas.
Pembatasan interaksi dan mobilitas dari seluruh pihak yang terlibat.
Nah, ini arahan Kasatgas Pak Letjen Ganip.
Agar kita betul-betul menyusun rekomendasi yang ideal.
Memberikan masukan kepada penyelenggara PON di Papua.
Nah, kemudian ada beberapa isi ringkasan dari protokol kesehatan ya.
Secara umum rekomendasi ini kami susun dengan membagi sasaran atlet.
Bagi atlet bagaimana, ofisial bagaimana, panitia bagaimana, media bagaimana.
Pendukung kegiatan, karena misalkan di dalam acara pembukaan kan.
Ada penari, penyanyi, dan seterusnya yang harus mematuhi protokol kesehatan.
Dan juga penonton ya.
Dan penonton itu kan seperti halnya kita belajar dari Olimpiade Tokyo.
Tadi sudah disampaikan Pak Gatot.
Termasuk di dalamnya ofisial yang menonton, panitia menonton.
Ada media, dan seterusnya.
Sehingga kita berharap dengan adanya batasan tadi.
Itu tidak terjadi timbulnya kerumunan dan risiko penularan.
Bagaimanapun juga kita harus pahami bahwa
Sama halnya dengan penyelenggaraan Olimpiade 2020 di Tokyo.
Penyelenggaraan PON 20 di Papua ini masih berada dalam masa pandemi.
Sehingga upaya mitigasi risiko penularan itu dilakukan bahkan sejak sebelum keberangkatan.
Kita ingin memastikan bahwa mereka yang berangkat ke Papua adalah orang-orang yang sehat.
Orang-orang yang tidak memiliki COVID-19.
Lalu kemudian juga kita ingin memastikan bahwa penyelenggaraan ya PON.
Dari mulai upacara pembukaan sampai penutupan dan kembali ke daerah masing-masing.
Itu dengan risiko penularan.
yang juga rendah. Oleh karenanya sejumlah
Ya. Sejumlah protokol kesehatan kami rekomendasikan.
Untuk mengurangi risiko penularan ya, kami juga merekomendasikan adanya sistem bubble.
Jadi sistem bubble ini setiap peserta baik atlet, tim, ofisial, panitia, dan lainnya.
Tidak diperkenankan untuk melakukan kegiatan di luar rencana aktivitas yang sudah ditentukan.
Jadi dengan sistem bubble ini dia berada di tempat yang aman.
Lalu kemudian dia berpindah dengan transportasi yang aman.
Ke tempat tujuan yang sudah dijadwalkan juga di tempat tujuan yang aman.
Jadi tidak boleh di luar itu.
Sehingga harapannya dengan sistem bubble tersebut.
Kita bisa betul-betul memitigasi, mengurangi risiko penularan.
Karena kita bagaimanapun juga ini sedang dalam masa pandemi.
Lalu juga pembagian zonasi venue, kita bagi menjadi 3 zona.
Zona 1, 2, dan 3.
Memastikan orang itu bisa mematuhi protokol kesehatan termasuk menjaga jarak.
Jadi kepatuhan untuk memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan.
Itu kita pastikan harus mudah dilaksanakan.
Berarti harus ada masker cadangan, ya tanda-tanda jaga jarak.
Kemudian tempat-tempat cuci tangan, toilet yang memadai.
Wastafel yang memadai, dan seterusnya.
Jadi memang ada banyak hal, Mas Troy, yang kita siapkan.
Termasuk di dalam buku rekomendasi tadi.
Pertimbangan kapasitas venue, baik itu indoor yang punya risiko penularan lebih tinggi.
Outdoor, penggunaan aplikasi Peduli Lindungi, dan seterusnya.
Demikian kira-kira sebagai pengantar.
Ya, terima kasih Pak Sony.
Ya, tentu saja masyarakat dan teman-teman media akan bertanya banyak sekali ya.
Tentang detail daripada usulan dari panduan protokol kesehatan selama PON ini.
Nanti Mas Sony bisa menjelaskan.
Namun ke Pak Gatot dulu. Pak Gatot tadi udah disampaikan oleh Pak Sony.
Sedemikian rupa ada panduan yang coba disiapkan oleh Satgas.
Nah, untuk dari pihak Kemenpora sendiri, Pak Gatot
Bagaimana agar ini bisa benar-benar diterapkan secara tertib, ya, disiplin.
Terhadap seluruh mereka yang akan terlibat di PON ini.
Maupun kegiatan keolahragaan yang besar yang akan terjadi ya Pak Gatot ini di tahun ini.
Nah, ini berarti kan unsur di luar lapangan dan di dalam lapangan.
Karena kan kita mengharapkan datang sehat, pulang sehat.
Bukankah demikian, Pak Gatot?
Ya, baik, terima kasih Mas Troy.
Ada case yang menarik ya pada saat Liga.
Satu ini bergulir. Sebelumnya kan ada piala pramusim.
Pada saat itu orang agak pesimis, emangnya bisa jalan?
Apakah supporter itu yang mereka itu kadang-kadang sulit untuk dikontrol.
Apakah bisa dengan mereka kan sangat eager sekali untuk nonton bola.
Faktanya mereka diminta tidak datang ke stadion bisa.
Bahkan suatu saat.
Saya pernah nonton perempat final di Stadion Maguwoharjo di Jogja.
Itu rada kaget.
Ya sekalian saya pulang kampung kan ke Jogja.
Saya kaget, ini serius, ini ada pertandingan.
Di luar itu nggak ada tanda-tanda, sepi sekali.
Yang ada cuma petugas berseliweran gitu, nggak ada tanda-tanda.
Cuman yang menyolok itu lampu di dalam stadion itu kelihatan dari luar.
Pas mau saya masuk, waktu itu bersama.

Pak Nyoman Suwide itu pendahulunya Pak Didi.
Datang ke sana, kemudian kami sama-sama di antigen.
Antigen, semua sama, pejabat entah itu Menpora, Pak Kapolri itu semua sama.
Pas masuk, kami sudah tempat duduknya sudah diatur.
Jadi diatur, pewartaan juga sudah diatur.
Nah, ini hanya salah satu case.
Case yang lain di stadion yang lain juga sama.
Kemudian tidak ada himbauan, tidak ada nobar juga diikutin.
Dan alhamdulillah begitu selesai Menpora Cup itu fine.
Saya sempat ditegur oleh Pak Kasatgas.
Pak Kasatgas saya ditegur.
Pas akhirnya itu Pak Sony, masih ingat peristiwa Pestapora di Bundaran HI.
Saya malam-malam ditegur oleh Pak Kasatgas.
Pak Gatot, ini apa-apaan ini?
Sudah Menpora Cup-nya aman, nggak taunya Persija Pestapora di kolam itu.
Ya, tolong diingatkan ya kepada Persijanya.
Ya udah kami ingatkan malam itu juga.
Poinnya adalah selama itu panduan itu kami sebarluaskan, kami sampaikan dengan baik.
Itu kami punya pretensi positif.
Dan ternyata pada saat Liga 1 sekarang the real Liga itu jalan,
Meskipun kemudian harus ada rapat.
Juga bersama dipimpin oleh Pak Luhut.
Itu dan lebih tegas lagi disampaikan.
Tidak boleh ada pelanggaran.
Karena bahasa beliau mengatakan waktu itu saya ikut rapat.
Jangan sampai ketua PSSI punya asumsi.
Dulu Menpora Cup bisa, sekarang juga bisa.
Waktu itu kan belum ada Delta varian kan Pak Sony.
Itu keras sekali ditegaskan oleh Pak Luhut.
Jadi poinnya kembali ke tadi, harus tetap kita tidak boleh merasa pede.
Yang dulu bisa kok sekarang bisa.
Tidak, tetap harus ada pertama, harus ada panduan sudah dikeluarkan oleh Satgas.
Yang kedua, harus ada sosialisasi.
Kami berulang kali sosialisasi, misalnya tadi.
Di sana H-2, H+2, kemudian tidak boleh ada kerumunan di masing-masing venue.
Kemudian, nah ini contoh yang menarik Mas Troy.
Pada saat nanti pembukaan, itu ada prosedur juga, prosedur protapnya untuk masuk stadion.
Mulai dari nanti diberikan gelang tanda bahwa dia itu layak masuk.
Kemudian bukti vaksin. Nah, harapan kami itu waktu itu kepada PB.
Ada aplikasi Lindungi ya, tapi nggak tahu apakah sudah dipasang atau belum.
Nanti ada bukti akreditasi di situ dan kemudian boleh masuk.
Kemudian jaga jarak dan sebagainya.
Nah, persoalan yang berikutnya adalah kami akan backup sepenuhnya.
Melakukan monitoring dibantu oleh Kemenko PMK, Kemkes, dan Satgas, dan lain-lain.
Dipastikan adalah sekarang kebutuhan tentang labnya PCR, Mas.
Ini yang masih
Masih menjadi urgensi kami, karena terus terang pada saat nanti kebutuhan.
Khususnya pada saat mendadak mau pulang, itu kan nanti kan agak crowded ya.
Kebutuhan untuk PCR.
Ini kan di sana jumlah ketersediaannya masih kurang.
Tapi kami dapat komitmen dari tadi malam pun disampaikan oleh Pak Dirjen Yankes.
Itu nanti ada suplai dari Ambon, ada suplai dari Surabaya, dari Jakarta, dan sebagainya.
Jadi secara umum sejauh informasi itu lengkap disampaikan itu tidak ada kesulitan.
Hanya saja satu hal, Mas Troy. Tadi malam itu ada arahan juga dari Pak Menko Polhukam.
Dan juga Pak Menko PMK, mohon agar kita itu tidak kaku.
Karena yang kita hadapi itu adalah saudara-saudara kita dari Papua.
Jangan kaku kemudian misalnya ada pimpinan suku, pimpinan adat masuk, kemudian kita kaku sekali.
Ya kalau bisa pendekatannya juga enak.
Karena kalau enggak nanti isu sensitif itu akan menjadi lebih mencuat daripada masalah kesehatannya itu sendiri.
Terima kasih, Mas Troy.
Pak Gatot, terima kasih, sangat menarik atas apa yang diuraikan oleh Pak Gatot.
Jadi tidak ada kompromi intinya ya.
Dan tidak boleh ada pelanggaran, sangat tegas disampaikan tadi di dalam ratas oleh pemerintah.
Nah, Pak Didi, ini kan animo besar sekali dari masyarakat.
Maupun banyak pihak terhadap perhelatan ini.
Dan juga kemudian tadi sempat disinggung oleh Pak Gatot bagaimana dengan aplikasi Peduli Lindungi ini ya bisa diterapkan.
Nah, bagaimana Pak Didi?
Ya, ini betul-betul bahwa penegakan protokol kesehatan itu betul-betul jalan.
Kemudian mutlak dilakukan, tidak ada kompromi di antara seluruh instansi yang terlibat.
Karena kan tadi salah satu
Tugas dari Kemenko PMK adalah sinkronisasi pengendalian.
Dan seluruhnya ini harus berjalan seiring searah.
Ibaratnya dalam satu kapal, ya mestinya sama-sama dalam satu komando yang sama.
Silakan Pak Didi.
Menyambung yang disampaikan oleh Pak Sesmenpora tadi.
Jadi terkait dengan perhelatan PON 20 di Papua ini.
Memang sudah kita siapkan dengan sebaik-baiknya.
Pada saat kita rapat dengan kepolisian, Polda Papua.
Mereka menyampaikan bahwa sosialisasi adanya PON ini sudah dilakukan sejak bulan Juli.
Sejak bulan Juli.
Nah, sosialisasinya ini menyangkut terkait dengan standar.
Operasional prosedur untuk menonton.
Termasuk juga menghimbau kepada masyarakat di sekitar venue.
Atau di 4 kabupaten itu.
Mereka untuk melakukan vaksinasi.
Nah, jadi oleh karena itu di empat lokasi.
Yaitu Kabupaten dan Kota Jayapura, Mimika, dan Merauke.
Ini target pemerintah.
Risiko terhadap COVID-19.
Kemudian yang kedua terkait dengan antisipasi terhadap penonton yang kemungkinan juga akan banyak.
Dan mungkin juga ada penonton yang belum divaksinasi.
Nah, tadi Pak Gatot juga menyampaikan bahwa Kemenkes ya, dan juga BNPB sudah menyiapkan ya.
Jadi mereka tentu akan dilakukan treatment khusus ya.
Sehingga diharapkan kita bisa menerima.
Meminimalisir persoalan tadi.
Kemudian juga para atlet dan kontingen dari setiap daerah itu juga sudah sebelum berangkat.
Mereka juga sudah divaksin minimal 2 kali.
Nah, oleh karena itu ini juga sebagai upaya kita ya untuk meminimalisir risiko.
Jadi mitigasi kita untuk pelaksanaan ini luar biasa.
Saya kira itu sudah diputuskan dengan
Tapi tetap memberikan peluang kepada masyarakat untuk bisa ikut meramaikan.
Memeriahkan Pekan Olahraga Nasional yang ada di Papua ini.
Iya Pak Didi.
Jadi mencegah lebih baik ya Pak ya.
Daripada nanti tertular, kemudian pengobatan.
Dan jangan sampai timbul Itu akan lebih repot.
Malah lebih repot lagi.
Untuk PON ini?
Dan Mimika, sesuai dengan penjelasan dari Pak Kapolda kemarin.
Itu sebelum hari H.
Termasuk kelengkapan lab yang tadi sempat disinggung Pak Gatot.
Ini kan harus disosialisasikan kepada masyarakat.
Baik yang di luar venue maupun di sekitar venue.
Yang tadi ada 4 kota.
Atau 4 daerah.
Tentu seluruh Indonesia juga harus.
Masyarakat Indonesia juga harus tahu.
Dan kemudian sungguh-sungguh taat di dalam protokol kesehatan secara umum.
Dan terutama untuk PON 20 di Papua itu sendiri.
Nah, untuk konteks di Papua sendiri, Pak Sony, bagaimana?
Teman-teman dari perubahan perilaku dan juga relawan terlibat penuh di dalam sosialisasi.
Dan apa saja yang dilakukan selama di sana dan penekanannya seperti apa, Pak Sony?
Ya, betul sekali.
Jadi memang sebagus apa pun ya desain protokol kesehatan yang kita buat,
Kalau tidak disosialisasikan dengan baik menjadi sia-sia.
Selain kami juga sudah koordinasi langsung.
Ini ada Pak Didi, teman-teman Kemenpora juga.
Teman-teman Pak Gatot.
Kita juga sudah koordinasi.
Kemarin kami juga banyak mendapat masukan dari dokter spesialis kedokteran olahraga ya.
Terutama yang ikut kegiatan Olimpiade di Tokyo.
Sehingga kita punya gambaran tentang bagaimana menerapkan atau menyusun panduan untuk protokol kesehatan pelaksanaan PON ini.
Nah, jadi kemarin begitu.
Selesai.
Kami juga menyiapkan leaflet langsung.
Di mana di dalam leaflet tadi itu ada scan QR code ya.
Scan QR code untuk bisa mengakses buku yang sudah
buku rekomendasi yang sudah kami buat tadi.
Nah, terus kemudian tim sudah berangkat sejak hari Sabtu kemarin ya.
Tim sudah berangkat ke Papua.
Langsung bertemu dengan teman-teman PB PON.
Langsung bertemu dengan panitia.
langsung berbicara tentang pon
pemilihan ujadz pesawat
pemilihan dias daerah
Dari KONI dan seterusnya.
Lalu kemudian kita mensosialisasikan.
Membahas tentang rekomendasi kita.
Melengkapi apa yang sudah disusun oleh teman-teman.
Nah, di dalam pembahasan tadi
Teman-teman dari bidang perubahan perilaku yang sudah berangkat.
Juga membawa daftar periksa atau checklist ya.
Jadi dari seluruh
Rekomendasi protokol kesehatan yang kita sampaikan.
Apakah ini yang misalkan saat kedatangan tim di Papua harus ada A, B, C, D, E.
Apakah sudah tersedia dengan baik atau tidak.
Jadi ada daftar periksa atau checklist.
Lalu teman-teman itu mengunjungi venue, selain tadi berkoordinasi.
Mensosialisasikan dengan panitia Satgas daerah, harapan-harapan kita kita sampaikan.
Juga langsung ngecek ke venue-venue, ke tempat pelaksanaan penyelenggaraan PON 20.
Lalu kemudian membuat checklist ya tadi, mana yang belum, mana yang sudah.
Kalau begitu selesai, bukan hanya di Jayapura, Kota Jayapura dan Kabupaten Jayapura,
Tim kami juga pergi ke Kabupaten Mimika dan juga ke Merauke.
Lalu kemudian juga setelah checklist dilakukan, kita melakukan rapat kembali.
Jadi menginformasikan kepada panitia penyelenggara tentang apa saja yang perlu kemudian ditingkatkan.
Kita bisa betul-betul meminimalisir risiko.
Lalu kemudian leaflet tadi, kita udah nyetak ribuan leaflet, tapi memang kita kan paperless sebetulnya.
Kalau kita terlalu banyak membagikan leaflet juga risiko penularan menjadi tinggi.
Oleh karenanya leaflet tadi dipasang di berbagai tempat umum dan masyarakat bisa scan QR code yang ada di situ.
Untuk mengakses buku rekomendasi protokol kesehatan. Nah,
Bagi para penonton kan bisa melihat, oh saya sebagai penonton apa yang saya harus lakukan.
Bagi para atlet bisa lihat sebagai atlet apa yang harus dilakukan.
Itu juga ofisial juga apa yang harus dilakukan.
Kalau kita perhatikan memang kami sudah menyiapkan rekomendasi untuk bagaimana kedatangan dan kepulangan dari Papua.
Yang bisa meminimalisir risiko ya, protokol kesehatan sebelum memasuki venue ya.
Dari mulai tempat penginapan ke venue ya, sebelum masuk ke venue, saat berada di dalam venue.
Lalu kemudian juga saat keluar dari venue dan seterusnya itu sudah ada dan bisa menjadi pegangan rekomendasi.
Dan kami juga sudah buatkan ringkasan protokol kesehatan bagi masing-masing pihak tadi.
Untuk mendukung pelaksanaan PON, mensukseskan, tentu kita juga bekerja bersama-sama.
Semua pihak, baik itu tempat Pak Gatot, Pak Didi, semua kita di Satgas ingin PON 20 ini betul-betul sukses.
Ya, maka dari BNPB ya bersama Satgas itu.
semua pihak baik itu tempat pak gatot pak didi semua kita di satgas ingin pon dua puluh ini betul betul bisa dihasilkan
Antigen, hand sanitizer, dan 4.
4 unit alat PCR.
Jayapura, terus kemudian juga ke Mimika, juga aktivasi posko.
Terus pendampingan ya, pendampingan untuk Satgas Protokol Kesehatan.
Di tiap venue dan juga membuka gerai masker ya di tiap venue.
Sehingga kita berharap tidak ada kekurangan atau kesulitan akses untuk memperoleh masker.
Jadi dengan 3 juta masker tadi diharapkan cukup lah ya untuk pertandingan selama dari tanggal 2 sampai 15 Oktober.
Penyelenggaraan PON 20 Papua ini.
Lalu kemudian kami juga sudah mencoba mensosialisasikan dengan masyarakat sekitar venue.
Duta Perubahan Perilaku.
Juga sudah diturunkan ya Pak Troy, di setiap kabupaten kota itu ada sekitar 50 orang.
Yang memang sekarang melakukan upaya mengedukasi masyarakat sekitar venue.
Agar bisa melaksanakan protokol kesehatan.
Jadi mendukung pelaksanaan PON ini dengan sangat baik.
Kira-kira gitu yang sudah kami lakukan, dan juga akan ada sosialisasi bagi para relawan.
Jadi bagi para relawan yang akan melaksanakan tugasnya selama
Penyelenggaraan PON 20 ini sehingga mereka terinformasi dengan baik.
Dapat mengimplementasikan, dapat ikut melakukan pengawasan di lapangan.
Tentang bagaimana dan apa saja aturan protokol kesehatan yang harusnya dilaksanakan.
Baik Pak Sony, jadi artinya panduan protokol kesehatan ini juga harus dipahami oleh relawan sendiri ya.
Dan kemudian juga aparat setempat.
Dan kemudian menginformasikan.
Mensosialisasikan kepada masyarakat sekitar terutama.
Dan juga mereka yang akan hadir di penyelenggaraan PON ini.
Pak Gatot, tadi Pak Gatot mengatakan ada beberapa hal yang bisa dipelajari di dalam penyelenggaraan Olimpiade di Tokyo.
Dan tidak bisa di copy paste sepenuhnya karena memang ini dua hal yang berbeda.
Walaupun sama-sama ini adalah event yang besar.
Salah satu yang tadi sudah disampaikan akan diterapkannya.
Dan bagaimana ini bisa benar-benar secara ketat dilakukan, Pak Gatot.
Apakah akan menerapkan sistem tersebut?
Dan bagaimana kita sekarang bicara soal risk ya Pak Gatot ya.
Bila mana terjadi failure di situ.
Dan kemudian ada yang tertular.
Lalu antisipasi apa yang akan dilakukan.
Pak Gatot, silakan.
Baik, terima kasih Mas Troy.
Kalau idealnya kami itu Kemenpora bersama Kemenko PMK dan Satgas itu pengennya
Tidak kurang, tidak tambah.
Ya, tadi mulai dari misalnya menjelang kedatangan,
Kemarin pada saat para atlet peraih medali dan yang tidak meraih medali di Olimpiade dan Paralimpik.
Nggak ada ampun.
coba nggak ada ampun kan
Mereka itu betul pahlawan olahraga.
Tapi sama Satgas nggak ada ampun. 8
Dan itu betul-betul diterapkan dengan bagus.
Dan kami juga habis itu melaporkan kepada Tokyo juga bahwa rombongan kami aman, tidak ada masalah.
Karena perlu pelaporan kepada pihak Tokyo Organizing Committee itu.
Nah, tetapi kondisi di kita kan juga ada karena keterbatasan anggaran dan sebagainya.
Taruhlah misalnya seluruh kontingen pulang dari Papua itu harus dikarantina.
Masing-masing taruhlah misalnya 5 hari ya Pak Sony ya, di masing-masing daerah.
Jangan sampai, antisipasi kami jangan sampai nanti muncul dari daerah.
Ya Pak Gatot enak aja ngomong seperti itu.
Tapi APBD kami kan nggak memungkinkan dan sebagainya.
Tapi kami akan tetap sounding seperti itu.
Karena jangan sampai sekali lagi Papua ini menjadi klaster baru akibat karena kami dianggap teledor, kami dianggap abai, dan sebagainya.
Yang kedua adalah nggak usah jauh-jauh lagi.
Kami kembali kepada kemarin Piala Menpora, kemudian IBL, dan semua event lainnya.
Itu yang terpapar itu ada, Mas Roy.
IPL itu yang paling jujur.
Setiap kali ada yang terpapar, sampaikan kepada publik.
Oh, pemain basket dari klub ini terpapar, kemudian langsung diisolasi.
Nah, kemarin PSSI sempat kami agak tegur ya, halus, tolong dong belajar dari IBL.
IPL itu terbuka sekali loh.
Sampai pemain A, B, C, klub A, B, C yang terkena itu diumumkan.
Nah, nanti di Papua itu olahraga itu dibagi dua.
Ada yang body contact full, kayak karate atau sepak bola.
Itu kan body contact kan, body badan ketemu badan gitu ya.
Ada yang tidak ada body contact.
Pertandingan yang tidak perlu bersentuhan.
Nah, untuk yang body contact itu potensi untuk terkena COVID itu sangat tinggi sekali.
Makanya kami juga harus perlakuan secara khusus.
Cuman yang kemarin di Tokyo itu aturannya sangat ketat sekali.
Nanti dianggap bahwa pemerintah terlalu kaku sekali.
Makanya kami ada batasan ruang space tolerable, tapi jangan sampai itu menimbulkan potensi COVID.
Nah, ada isu lain juga yang cukup menarik tentang relawan.
Relawan itu jumlahnya 25.
Sekarang sudah berkurang.
Kami sempat agak nyalinya agak kecil sedikit.
Sebagian tinggal di tempat apa namanya, tempat tinggal masing-masing.
Nanti di Papua itu mereka tidak kita sediakan akomodasi.
Mereka tinggal di tempat masing-masing.
Akibatnya interaksi hand off itu dari rumah ke tempat.
Apa venue, kalau istilah kayak Pak Sony tadi mengatakan bubble system.
Itu tidak bisa diberlakukan.
Pada saat pulang mereka pasti berinteraksi dengan keluarga, dengan masyarakat.
Naik angkutan dan sebagainya.
Nah, tapi harus ada solusinya.
Solusinya adalah tiap hari mereka harus dilakukan antigen.
Dan itu ditanggung oleh pemerintah.
Kemudian yang berikutnya juga yang tidak kalah pentingnya adalah simple, hal kecil.
Kadang-kadang kalau sudah olahraga, kalau sudah karena emosi itu tinggi,
Kan nggak pandang bulu kadang-kadang.
Itu minuman aquanya siapa atau orange juice-nya siapa, langsung diminum aja.
Nah, kalau ini tidak sulit mengaturnya.
Tapi kalau tidak diatur di awal itu pasti salah.
Kemarin di sepak bola juga gitu.
Dilempar aja karena haus diminum.
Nah, ini juga tidak dibolehkan.
Nah, lagi-lagi itu tertular. Jadi
Poin yang kami sampaikan adalah kembali ke tadi.
Idealnya sama seperti Tokyo.
Tapi karena keterbatasan anggaran,
Kemudian juga jangan sampai itu menimbulkan gesekan-gesekan sosial yang tidak diperlukan.
Nah, pinter-pinternya kami, pinter-pinternya dengan KL.
Pinter-pinternya juga dengan Satgas.
Agar itu minimal itu bisa dimitigasi.
Baik, baik Pak Gatot.
Terima kasih Pak Didi.
Tadi kita bicara banyak soal persiapan keberangkatan.
Kemudian pada saat event berlangsung.
Dan kemudian ada pertanyaan yang timbul.
Adalah bagaimana kemudian ketika acara ini, perhelatan ini selesai.
Lalu seluruh orang yang terlibat di situ kembali ke rumahnya masing-masing ya.
Ke tempatnya masing-masing gitu ya.
Mungkin mereka ada di Papua sendiri.
Tetapi kan banyak yang juga.
di luar Papua yang hadir.
Nah, bagaimana untuk pengendalian ini?
Sehingga kemudian yang dari Papua ini
Mereka kemudian balik ke tempat asalnya.
Tidak menularkan kepada orang-orang di sekitarnya nih Pak Didi ini.
Apakah ada wacana untuk mengatur tentang hal tersebut?
Baik, terima kasih, Mas Troy.
Seperti yang disampaikan Pak Gatot tadi,
Jadi upaya mitigasi ini memang akan kita
Upaya kita lakukan seoptimal mungkin.
Seperti kemarin kita koordinasi dengan Kementerian Kesehatan.
Mereka sudah mempersiapkan berbagai perangkat fasilitas kesehatan.
Sehingga diharapkan bisa mengurangi risiko-risiko yang disampaikan Pak Gatot tadi.
Mas Troy, PON Papua ini kan mempunyai banyak dimensi ya.
Pertama terkait dengan
Kapasitas daerah bahwa Papua mampu melaksanakan PON.
Oleh karena itu ini juga harus kita siapkan dengan baik.
Kemudian bahwa PON di Papua ini juga mencerminkan kesatuan dan persatuan bangsa.
Ini juga tentu sudah menjadi pertimbangan kita juga.
Bahwa PON Papua ini juga bagian dari kebersamaan.
Nah, ini juga kita lakukan.
Bahwa PON Papua ini juga harus betul-betul mencerminkan solidaritas.
Ini juga kita lakukan.
Kemudian juga PON Papua ini betul-betul memperlihatkan kerjasama dan kolaborasi.
Dan yang terakhir, PON ini harus lancar, aman, dan sukses.
Itu yang betul-betul menjadi tujuan kita.
Yang kita harapkan itu bisa dicapai dalam PON 20 ini.
Jadi oleh karena itu,
Kita sudah melakukan semacam mitigasi.
Termasuk yang dilakukan oleh Pak Sony, BNPB.
Yaitu pengaturan pelaksanaan selama PON 20 di Papua.
Jadi kembali kita semua berdoa ya.
Kita berdoa ini yang lebihnya di Indonesia ini.
Doa orang Indonesia itu manjur-manjur.
Oleh karena itu kita semua berdoa.
Semoga hal-hal yang kita khawatirkan itu betul-betul bisa diminimalisir.
Dan PON bukan menjadi bagian dari penularan COVID-19.
Saya kira itu. Terima kasih.
Pak Didi.
Jadi bagaimana sekarang masyarakat betul-betul menyadari bahwa ini bukan sekedar pesta olahraga.
Tetapi ini menjadi pesta reputasi bangsa dan negara Indonesia.
Di dalam penegakan protokol kesehatan.
Karena Indonesia harus menuju pada Indonesia yang sehat.
Indonesia yang tangguh, Indonesia yang tumbuh ke depannya.
Dan ini menyisakan legacy atau peninggalan sejarah yang hebat harusnya ya.
Untuk.
untuk generasi yang
Untuk generasi yang
Pak Sony, ini adalah putaran terakhir dari bincang-bincang kita.
Karena sudah cukup jelas apa yang disampaikan oleh bapak-bapak ya Pak Sony ya.
Nah, Pak Sony, kira-kira bagaimana kemudian protokol kesehatan ini betul-betul mendarah daging.
Ini kan harus jadi penting ya Pak Sony ya.
Karena ini buku panduan ini bukan hanya sekedar buku.
Tetapi pegangan bahkan.
Yang harusnya bisa dipakai untuk berbagai macam kegiatan penyelenggaraan event ya.
Saya nggak bicara soal olahraga saja loh ya.
Tetapi berbagai macam event.
Ini kan perlu effort yang luar biasa ya Pak Sony ya.
Karena di tengah-tengah ini saya agak menyimpang sedikit ya.
Artinya di dalam penyelenggaraan kegiatan ini.
Tetapi ada satu hal ini masih banyak yang menentang.
Tentang anti vaksin lah.
Masih banyak yang apa namanya?
Nggak percaya ada COVID lah dan sebagainya.
PR untuk bagaimana perubahan perilaku masyarakat Indonesia ini.
Betul-betul terjadi dengan baik untuk seluruh lapisan masyarakat ya Pak Sony ya.
Ya, betul, Mas Troy.
Kita sudah pernah sangat sukses tuh Pak Gatot ya.
Waktu saya juga masih di PMK sama Pak Didi dulu.
Itu penyelenggaraan Asian Games. Ya.
Asian Games itu kita udah pernah.
Nah, cuma kalau dulu itu sukses penyelenggaraan dan sukses prestasi.
Untuk PON ini juga tambahin satu ya.
Sukses pencegahan penularan COVID-19 ya.
Itu menjadi target kita.
Makanya ada satu tambahan rekomendasi protokol kesehatan nih.
Pak Gatot, Pak Didi ini udah nggak tidur terus ini.
Berusaha untuk menjaga itu.
Lalu kemudian yang kedua,
Karena kita ada tambahan sukses tadi.
Lalu kemudian upaya melakukan simulasi sudah dilakukan lebih awal.
Bahkan bayangkan ya.
Tim bidang perubahan perilaku udah saya kirim dari tanggal 19.
Dari 18-19 September kemarin.
Langsung begitu sampai berkoordinasi di sana.
Terus juga udah disiapkan para duta perubahan perilaku untuk mensupport ya.
Walaupun nanti ada relawan yang akan lebih fokus ya.
Pada pemantauan protokol kesehatan.
Memang kita kan sudah melewati pandemi ini sekitar 1,5 tahun.
Masyarakat Papua juga termasuk masyarakat yang menghadapi pandemi ini.
Dan sudah banyak belajar.
Sebelum penyelenggaraan PON pun.
Kami juga sudah mendorong ya peningkatan kepatuhan protokol kesehatan.
Bahkan kami punya itu toh materi edukasi untuk masyarakat Papua sesuai caranya.
Dengan cerita-cerita lucu, dengan jok-jok.
Jadi kan lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya.
Nah, untuk yang Papua ini
Kami juga koordinasi dengan teman-teman di Universitas Cendrawasih.
Menyusun materi-materi edukasi, Mas Troy.
Agar betul-betul melakukan upaya pencegahan.
Penularan.
Kemudian seluruh pihak yang terlibat.
Bukan hanya masyarakat sebagai penonton.
Tetapi juga penyelenggara, aparat keamanan.
Pendukung acara, termasuk wasit dan seterusnya.
Itu kita betul-betul juga berupaya mensosialisasikan.
Protokol kesehatan sebaik-baiknya.
Tentu harapannya kemarin sudah tanggal 22 September.
Sudah mulai pelaksanaan ya baseball kalau nggak salah ya, Pak.
Gatot ya sudah.
Nah, di situ belajar tuh, makanya tadi Pak Gatot bilang ya.
Di awal untung kita sudah ada pertandingan yang dilakukan.
Sebelum upacara pembukaan. Dan dari situ kita belajar ya.
Belajar untuk jangan sampai misalkan hal-hal yang menjadi kekurangan.
Di dalam protokol kesehatan terjadi pada venue-venue lainnya.
Makanya penguatan dan perkuatan di dalam penerapan protokol kesehatan.
Kita lakukan, Satgas dan BNPB sendiri akan
Menyediakan gerai masker itu tujuannya apa?
Kalau kita minta orang untuk pakai masker, ya maskernya harus ada kan.
Jadi memfasilitasi, memudahkan orang untuk melaksanakan protokol kesehatan.
Itu penting. Pengaturan.
Makanya tim kami juga akan rapat dengan IO di sana.
Memberikan masukan-masukan dan masukan bagi IO tuh tentu bagaimana.
Alur penyelenggaraan yang bisa aman dari protokol kesehatan.
Ini ujiannya tentu dalam
Saat pembukaan ya, karena orang begitu banyak ya bersamaan.
Walaupun jumlah penonton sudah sangat dibatasi.
Tetapi kita tahu ini kan adalah PON pertama di Papua ya.
Sehingga kemarin juga sudah dibahas siaran langsung melalui televisi.
Juga Pak Gatot sudah siapkan ya, Pak Didi juga sudah siapkan.
Dan masyarakat bisa melakukan pestanya ini di rumahnya masing-masing.
Mohon teman-teman media membantu mensosialisasikan rekomendasi protokol kesehatan ini.
Dan juga membantu mensosialisasikan kepada masyarakat di sana.
Agar mereka bisa melakukan apa namanya, bisa mendukung pelaksanaan PON.
Penyelenggaraan PON ini dengan caranya masing-masing.
Dengan mematuhi protokol kesehatan.
Jadi itu yang bisa kita lakukan dan harapannya lagi penyelenggaraan PON 20 ini.
Bisa betul-betul berhasil mencapai tiga sukses yang tadi sudah saya sebutkan.
Itu kira-kira, Pak. Terima kasih.
Terima kasih Pak Sony, sangat jelas sekali ya.
Jadi upaya ini tidak bisa berhenti hanya sukses di satu titik.
Tetapi ini harus terus-menerus dilakukan.
Dan keterlibatan masyarakat setempat ini menjadi sangat penting ya Pak Sony ya tadi ya.
Nggak bisa kemudian hanya satu sisi saja.
Terima kasih Pak Sony. Dan putaran terakhir berikutnya Pak Gatot.
Silakan menyampaikan power.
Full statement bagaimana kemudian penyelenggaraan Pekan Olahraga Nasional ini.
Bisa berhasil bukan hanya untuk bangsa dan negara kita.
Tetapi di level internasional juga.
Baik, terima kasih.
Tadi ada hal yang menarik disampaikan oleh Pak Suwani dan Pak Didi.
Pertama, kalau Pak Didi mengatakan kita jangan melihat ini semata-mata sebagai event olahraga.
Ada multi aspek, multidimensi.
Dan itu betul, makanya pendekatan kami terhadap masyarakat itu juga ada hal yang spesifik.
Ini PON yang lain dibandingkan yang lain.
Saya mengalami pendampingan PON Jawa Barat.
Sebelumnya saya nggak ngalami karena masih di Kominfo saat itu ya.
Ibaratnya waktu di Jawa Barat itu kami udah pasrah sepenuhnya.
Nah, kalau di PON Papua ini kami harus bersama-sama bersinergi.
Dan alhamdulillah sangat bagus respon dari Pak Gubernur dan jajarannya.
Sebagai contohnya begini.
Pada saat pendekatan tadi yang disampaikan oleh Pak Sony tadi menarik.
Misalnya sosialisasi kepada para pimpinan adat, kepala suku.
Kami menggunakan pola pimpinan-pimpinan tokoh gereja.
Kami dekati kepada mereka supaya bisa menjelaskan lebih enak.
Dan karena ini yang tidak terjadi di daerah lain.
Dan alhamdulillah respon mereka bagus.
Tadinya ada asumsi yang macam-macam gitu.
Bukan negatif, tapi macam-macam.
Tapi akhirnya diluruskan, oh enggak, vaksin ini kebutuhannya adalah seperti ini.
PCR itu seperti ini, antigen seperti ini, masker seperti ini.
Nah, yang terakhir dari kami, tadi juga menarik disampaikan Pak Sony.
Kalau kemarin Asian Games itu rumus kami hanya 4 tujuannya.
Suksesnya ada sukses prestasi, sukses penyelenggaraan.
Multi purpose-nya itu dapat, bisnisnya dapat.
Kemudian juga tertib administrasi.
Terima kasih Pak Soni.
Demikian dari kami. Terima kasih.
Terima kasih Pak Gatot, luar biasa.
Jadi ini adalah taruhan besar buat kita semua di seluruh aspek.
Dan benar-benar keterlibatan dari semua pihak ini menjadi sangat penting ya.
Benar-benar harus didoakan.
Tadi ya Pak Didi sudah menyampaikan.
Dan ini harusnya menjadi culture kita bersama.
Artinya tindakan harus juga diikuti dengan doa.
Dan tindakan ini harus tindakan bersama-sama.
Bukankah begitu ya Pak Didi ya?
Dan silakan Pak Didi untuk closing statement.
Ya, terima kasih Mas Roy.
Saya menambahkan yang sudah disampaikan oleh Pak Sesmenpora.
Jadi dengan berbagai upaya yang sudah dilakukan ya.
Mulai awal-awal sampai hari ini.
Dan akan terus kita lakukan sampai nanti perhelatan selesai.
Insya Allah kita ingin membuktikan bahwa masyarakat Indonesia mampu hidup berdampingan dengan COVID-19.
Sehingga kita ingin membuktikan bahwa kita bisa mengelola ya pertandingan olahraga ini ya aman ya.
Dan tentu semua upaya yang kita lakukan.
Mulai protokol kesehatan yang ketat.
Vaksinasi, dan lain-lain tadi.
Itu diharapkan bisa kita lakukan dengan baik.
PON ini adalah PON perjuangan. Ya.
PON ini adalah upaya kolaborasi yang luar biasa antar pihak.
Oleh karena itu kita semua bekerja keras.
Dan kita semua berdoa.
Semoga PON 19.
Ini sekali lagi lancar, aman, dan sukses.
Terima kasih, Mas Troy.
Terima kasih Pak Didi.
Baik, dengan demikian maka berakhir sudah bincang-bincang kita pada siang hari ini.
Terima kasih sekali lagi Pak Gatot Setyobroto untuk kesempatan dan juga uraian yang telah disampaikan.
Terima kasih Pak Gatot, salam sehat selalu.
Terima kasih juga Pak Didi atas waktu dan penjelasan yang diberikan.
Luar biasa sekali, Pak. Selamat.
Kerja ya Pak Didi ya.
Dan juga untuk Pak Sony juga terima kasih untuk kesempatan yang diberikan.
Terima kasih Pak Sony.
Baik, kawan-kawan semuanya, dengan demikian.
Maka berakhir bincang-bincang kita pada siang hari ini.
Dan mari, seperti yang disampaikan oleh para narasumber, kita bersama-sama mensukseskan penyelenggaraan PON ke-20 di Papua.
Maupun event-event penyelenggaraan yang akan datang di negara kita.
Dan ini meninggalkan jejak yang baik bukan hanya di dalam moda penyelenggaraan, sistem, tujuan, dan tertib administrasi.
Juga di dalam konteks penegakan protokol kesehatan.
Sehingga Indonesia benar-benar bisa melewati masa-masa sulit dari pandemi COVID-19 ini.
Salam sehat kawan-kawan semuanya dan selamat siang. Terima kasih sekali lagi. Siang. Terima kasih. Dengan tiga wajib, wajib iman, wajib aman, wajib imun. Berolahraga, riang gembira, mencegah kita jatuh sakit. Makanan bergizi tiap hari.
Tidur cukup itu pasti. Dan janganlah panik, berdoa tiada henti. Wajib iman aman imun. Pakailah maskermu, jagalah jarakmu, cuci tanganmu selalu.